Universitas Diponegoro Semarang memberikan gelar Profesor Kehormatan.
Kepada Ketua Kamar Peradilan Tata Usaha Negara, Julius.
Pemberian gelar profesor kehormatan ini secara resmi disetujui oleh Dewan Profesor.
Dan Senat Akademik Universitas Diponegoro pada Selasa 26 Maret 2021.
Persetujuan pengangkatan profesor kehormatan ini karena Julius dinilai sebagai sosok
Yang bisa menjadi teladan dalam pengembangan hukum progresif.
Bahkan Yulius tak hanya paham secara teori, namun juga telah menerapkan hukum progresif itu sendiri.
Selain itu, Yulius dinilai berani dan mampu memberikan putusan untuk penyelamatan keuangan negara.
Dan pengembalian kerugian keuangan negara.
Sehingga bisa menyelamatkan uang sekitar 16 triliun rupiah dari para obligor.
Penerapan hukum progresif ini sangat penting.
Dan bisa menjadi contoh bagi seluruh mahasiswa dan hakim di Indonesia.
Sesuai tujuan negara untuk melindungi segenap bangsa.
Beliau itu merupakan sosok yang saya kira patut diteladani.
Terutama di dalam mengembangkan hukum progresif yang dikembangkan oleh Fakultas Hukum Undip.
Fakultas Hukum Undip itu kan disebut sebagai kampus progresif.
Di mana hukum progresif itu pertama kali diciptakan oleh Profesor.
Satjipto Rahardjo, Begawan Hukum dari Fakultas Hukum Undip.
Kami mempelajari hukum progresif itu dari sisi teoretiknya.
Pada kesempatan yang sama, Ketua Kamar Tata Usaha Negara Yulius
Mengungkapkan pengangkatannya sebagai Profesor Kehormatan Undip.
Merupakan kewenangan pihak universitas dan sudah melalui tahapan yang ada.
Itu kan anu ya, otoritas Undip.
Saya diusulkan oleh Fakultas Hukum Undip untuk diberi gelar Profesor Kehormatan. Dan
Tentu kita harus menempuh tahapan-tahapannya.
Ada presentasi di depan Senat Fakultas.
Jadi presentasi di depan Dewan Profesor.
Dan mereka memberi kepercayaan dan mengizinkan untuk saya memakai gelar Profesor Kehormatan.
Pengusulan gelar Profesor Kehormatan kepada Ketua Kamar Tata Usaha Negara
Sesuai dengan Peraturan Rektor Nomor 1 Tahun 2021.
Tentang pengangkatan profesor kehormatan di Universitas Diponegoro.